Aku baru baca berita.
Ada seorang petugas yang kerja di DNA ilegal.
Dan dia membawa sampel milik orang.
Yang berinisial EP.
Tegang juga ternyata ya mau interview.
Saya, Bu. Giliran kamu, silakan masuk.
Semoga meeting hari ini lancar.
Jangan sampai aku kehilangan project lagi.
Rena kan suka banget main bubble ini.
Ambil dua, Pak. Siap.
Terima kasih, Pak. Semoga anaknya suka.
Sekarang aku meeting dulu.
Habis itu aku antar bubble ini ke rumahnya Rena.
Lapar nih, Mama makan yuk.
Sini tasnya Ncus bawain.
Tadi tuh ngikutin mulu. Udah deh, diemin aja. Yuk, cabut aja dari sini yuk.
Aku tanya kalau aku tegur.
Pak Aldebaran untuk menjadi bodyguardnya Rena, Bu.
Dan untuk itu kami harus memastikan.
Kalau Rena pulang dan pergi dari rumah.
Harus dalam keadaan aman, Bu.
Ya ampun, Mas Al bener-bener.
Ke suami saya dulu ya.
Mas, ini beneran, Mas?
Kamu nyewa bodyguard untuk melindungi Reina?
Kan kamu sendiri yang bilang.
Kalau kamu takut Nino ngambil sampelnya Rena.
Ya ampun.
Mas, kamu tuh bener-bener ya.
Punya ayah yang sangat luar biasa seperti kamu, Mas.
Saya hanya ingin yang terbaik untuk keluarga saya.
Udah itu aja.
Udah mau pulang?
Mungkin aku mau makan dulu sama Rina, Mas.
Soalnya saya tugaskan mereka.
Untuk menjaga Rena.
Sampai rumah dengan selamat.
Kamu ajak makan aja sekalian ya.
Supaya bisa ngejagain Rena.
Barusan papa telepon saya.
Papa lagi.
Carikan pengacara untuk Elsa.
Papa ingin Elsa mendapatkan.
Pendampingan hukum yang terbaik.
Tapi tanpa melupakan keadilan untuk kita.
Kamu gak apa-apa kan?
Sebenarnya apa yang papa lakuin.
Itu sama seperti apa yang papa lakuin ke aku.
Dia cuma mau yang terbaik untuk anak-anaknya.
Ya udah, selamat makan ya.
Makan yang bersih.
Cari yang mateng.
Waalaikumsalam. Bertiga.
Itu apa?
Adalah orang yang ngelindungin. Jadi Rena itu punya.
Wah, jadi princess.
Perhatian banget sama anak.
Pak, saya mau makan dulu. Ikut sama saya, kita makan bareng ya.
Iya.
Princess.
Mbak, saya udah mesen makanan untuk lima orang.
Tapi yang duanya dikirim ke sana.
Tadi saya udah mesen lewat online atas nama Bu Andin.
Baik, Bu, nanti saya tanyakan ya.
Aku seneng banget bisa makan sama mama sama Ancus.
Ntar makan yang banyak ya.
Ada Rena di sini.
Aku ngasih mainannya langsung aja ya.
Ntar makannya harus yang.
Ada apa ini? Kalian siapa? Anda mau
Rena.
Anda tidak diizinkan untuk mendekati meja itu.
Mereka ini pengawalnya Reina.
Iya, Mas Al yang ngasih.
Supaya Rena aman, nggak ada yang ganggu.
Aku ganggu Rena.
Bubble buat Rena.
Rena.
ini kesukaannya rena
Nah.
Nah.
Mama, aku boleh nggak ambil?
Gak usah ya sayang ya.
Nanti mama beliin yang banyak.
Kayak lebih baik kamu mendingan pergi deh.
Atau kami akan tarik paksa Anda keluar dari sini.
Hmm, ada bagusnya juga ya.
Pak Bos sewa bodyguard.
Jadi Panino gak bakal bisa sembarangan lagi deketin Rena.
Aku baru baca berita.
Ada seorang petugas yang kerja di DNA ilegal.
Dan dia membawa sampel milik orang.
Yang berinisial EP.
Apa jangan-jangan itu kamu?
Aku harap kamu masih punya integritas ya, Mas.
Untuk tidak melawan hukum.
Hukum yang ada.
Kalau masih kamu tetap ngelakuin itu.
Aku juga gak akan segan-segan untuk membawa kamu ke Praja 5 barengan sama Elsa.
Aku tahu aku banyak salah.
Dan aku sudah berkali-kali minta maaf.
Dulu memang aku cemburu.
Cemburu yang begitu besar.
Karena Roy datang ke rumah bawa bunga itu.
Dan di saat yang sama.
Aku mendengar kalau kamu hamil.
Aku gak bisa berpikiran jernih.
Dan dengan itu mudahnya aku percaya dengan omongan Elsa.
Aku.
Sa.
Mau tau, Mas?
Hubungan aku sama Elsa jadi tambah lebih buruk.
Dan aku sadar juga setelah aku menikahi dengan kamu.
Ternyata kamu juga gak percaya sama istri kamu.
Dan Elsa sekarang jadi korbannya.
aku sudah berpikir pikir
aku sudah berpikir pikir
aku sudah berpikir pikir
jangan lupa subscribe instagramolu